Ini baju kok seperti yang dipakai sama orang yang jebak aku di gubuk?
Kalau misalkan lo pengen bantu Pak Lemos, lo harus ke gubuk ke Jalan Melati.
Jadi Raja udah ngerencanain ini semua.
Biar ibu yang buka.
Ya, ibu aja yang buka.
Ini apa-apanya? Kok isinya beginian, Put?
Apa sih hubungan Raja sama aku? Padahal aku kan gak kenal dia.
Ngapain lu sini? Ngapain lu sini? Masuk kamar orang gak pakai izin. Lancang tau gak lu? Lo gak bisa usir gue kayak gitu aja ya?
Gue tuh pengen cari tahu kenapa alasan lo jahatin gue. Masalah gue apa? Dan ternyata dari dulu lo
Tuh udah ngincar gue ya? Ada apa sih sebenarnya? Kita aja nggak saling kenal. Punya mulut kan?
Jawab! Hei! Kenapa lo ngelakuin ini semua ke gue?
Kejam.
Gue gak akan keluar. Keluar! Gue gak akan keluar. Keluar dari rumah gue. Gue gak mau liat muka lo lagi. Lepasin gue. Pergi gak? Lepasin. Raja! Raja! Lepasin. Pergi! Nggak, gue gak akan pergi sebelum gue tahu alasannya kenapa lo nyakitin.
Lu jangan bikin gue jadi orang jahat ya.
Keluar gak lo sekarang?
Gue gak mau pergi.